Inilah suasana Masjid Falahuddin di Kelurahan Sukajawa, Tanjung Karang Barat, Bandar Lampung, Lampung Minggu malam, 13 September.
Di panggung ini, pendakwah Syekh Ali Jaber ditikam orang tidak dikenal saat sedang berceramah.
Ia hadir untuk mengisi acara wisuda tahfiz perdana TPQ Falahuddin dan perayaan Tahun Baru Islam.
Akibat penikaman itu, Ali yang berusia 44 tahun menderita luka di bagian lengan kanan.
Korban langsung dirawat di Puskesmas Gedong Air, Bandar Lampung.
Ali mengaku peristiwa ini merupakan hal baru selama 12 tahun berada di Indonesia. Ternyata nasib saya berada di Bandar Lampung pas isi acara. Allah Subhanahu takdirkan ada orang dan.
Pembunuhan. Saya bisa selamat karena Allah takdirkan saya angkat tangan di posisi ke depan leher dan dada, dan tusukannya cukup keras, cukup kuat, sampai separuh tusuk masuk ke dalam. Penikaman ini terjadi saat pria bernama asli Ali Saleh Muhammad itu sedang berceramah.
Ia kemudian menguji salah satu anak untuk melafazkan surat Al-Fatihah.
Karena bacaannya baik, Ali berniat memberi hadiah.
Dalam kesempatan itu, ia meminta ibu sang anak datang ke panggung untuk berfoto.
Saat itulah tersangka pelaku naik ke panggung dan menikam Ali Jaber menggunakan pisau.
Dapur. Setelah pengen selfie, ternyata HP si ibu ini memorinya penuh. Sehingga memori penuh itu, si Ali Jabir mengatakan, coba ada HP nggak? Pinjam yang lain gitu. Itu. Setelah habis ngomong begitu, anak itu lari. Nah, itu lari.
Warga pun langsung menangkap tersangka.
Dari tangan pemuda 24 tahun ini, polisi menyita sebilah pisau.
Hingga Minggu malam, warga Kelurahan Sukajawa Tanjung Karang Barat, Bandar Lampung itu masih diperiksa di markas Polres Bandar Lampung.
Sugianto Andi Surahman, Bandar Lampung, Lampung.